Presiden Joko Widodo memberi semangat dan dukungan penuh kepada tim nasional usia 19.
Yang akan bertanding melawan Timnas U19 Jepang pada babak perempat final Piala AFC U19.
Di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Minggu malam nanti.
Jokowi optimis skuad Timnas Indonesia U19 menang dan bisa lolos pada putaran Piala Dunia U19.
Bertepatan dengan Hari Sumpah Pemuda, Jokowi menyampaikan dukungan semangat.
Bagi anak asuh Indra Sjafri tersebut.
Jokowi menyatakan optimismenya skuad timnas U19 bisa memetik kemenangan.
Melawan Timnas U19 Jepang di Stadion GBK Jakarta malam nanti.
Momen Hari Sumpah Pemuda ini akan memberi semangat bagi pemuda Timnas U19.
Untuk berjuang pada Piala AFC U19.
jokowi menyatakan optimismenya skuad timnas u sembilan belas akan berjalan dengan baik